Revisi Undang-Undang KPK seolah ini menjadi mainan para politisi.
Di saat KPK tengah memberantas perilaku lanjung korupsi para politisi kelas kakap.
Akankah revisi ini benar-benar kontraproduktif dengan semangat pemberantasan korupsi di Indonesia?
Ataukah ada maksud lain, yakni agar tindakan pencegahan korupsi menjadi semangat baru KPK untuk kinerja ke depan?
Kita akan diskusikan malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya ada Mbak Asvinawati, Ketua Umum Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia.
Selamat malam Mbak Asvinawati.
Terima kasih sudah hadir, Mbak.
Dan ada Mas Yudi Purnomo Harahap, Ketua Wadah Pegawai KPK.
Mas Yudi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Saya ingin mungkin ke Mas Yudi dulu ya.
KPK kemarin juga sudah konvers langsung menyatakan menolak revisi undang-undang KPK ini.
Sebelum ini pun sebetulnya teman-teman di WPKPK juga sudah menyuarakan aspirasi soal capim KPK sebetulnya ya.
Kemudian muncul lagi ini.
Nah, melihat DPR yang kemudian mengesahkan sebagai undang-undang yang diusulkan begitu, inisiatif DPR.
Tentang revisi Undang-Undang KPK.
Apa sih sebetulnya Anda lihat dan bagaimana suara hati teman-teman WPKPK melihat revisi Undang-Undang KPK ini?
Ya, pertama tentu bisa kami jelaskan bahwa narasi-narasi pelemahan terhadap KPK ini kan sudah dilakukan semenjak KPK berdiri.
Karena tentu saja banyak pihak yang tidak suka.
Terhadap upaya upaya pemberantasan korupsi yang dilakukan oleh KPK.
Bagaimana misalnya KPK menangkap gubernur, menteri, bupati, wali kota, dan lain sebagainya.
Baik itu dengan OTT maupun dengan perkara-perkara penyidikan secara terbuka.
Kemudian juga ratusan aset koruptor kita sita sehingga para koruptor tersebut jadi miskin.
Nah, dari narasi ini kemudian kita menemukan apa yang dinamakan dengan koruptor fight back.
Artinya serangan balik dari para koruptor.
Entah itu dari serangan terhadap teror seperti yang dialami oleh penyidik KPK dan pimpinan KPK.
Ataupun juga ya seperti yang sekarang terjadi gitu kan.
Bagaimana ternyata KPK dilemahkan dengan cara untuk merevisi Undang-Undang KPK.
Kalau kita lihat bahwa semangat yang ada di draft itu bukan semangat memperkuat KPK, tapi memperlemah KPK.
Jadi jika itu misalnya disahkan.
Jika diterapkan, apa yang paling mengganggu atau paling berbahaya bagi kinerja KPK?
Dalam penegakan hukum termasuk memberantas korupsi misalnya.
Yang pertama adalah penyelidik.
Begitu hari itu diputuskan, maka di KPK penyelidikan akan berhenti.
Karena tidak ada satupun di KPK yang saat ini dilakukan sesuai dengan undang-undang yang akan disahkan itu.
Itu yang pertama.
Kemudian kedua, di penyidikan itu setengah dari penyidik itu sudah tidak bisa lagi menjalankan fungsinya.
Artinya bahwa begitu itu diketok, maka KPK akan lumpuh.
Termasuk juga pegawainya.
Karena pegawai KPK adalah pegawai tetap KPK.
Kenapa sih kita harus melihat kembali pada sejarah?
Kenapa sih KPK dibentuk?
Karena korupsi merajalela di negeri ini.
Yang kedua, penegak hukum yang ada, yaitu kepolisian dan kejaksaan itu belum optimal dalam memberantas.
Sehingga muncullah KPK itu.
Itulah KPK dengan berbagai macam keistimewaan.
Misalnya dari sisi kepegawai.
Pegawai itu waktu itu disalahnya adalah dibentuk.
Pegawai KPK adalah orang-orang yang bekerja untuk KPK.
Jadi pegawai tetap KPK.
Jadi mereka waktu itu tidak bukan PNS.
Artinya ketika mereka menyidik, mereka menyelidik.
Kemudian mereka melakukan tindakan-tindakan lainnya.
Itu mereka sudah tidak ada lagi sungkan.
Karena kan yang dihadapi adalah pejabat seperti bupati, gubernur, kepala dinas.
Dikatakan revisi undang-undang KPK ini justru melemahkan atau bahkan melumpuhkan KPK tadi.
Kalau kita cek lagi ke pasal pasalnya ya.
ini kan pasal pasalnya
Pasal yang krusial yang kemudian sering kali kita bahas dan ini paling dikhawatirkan.
Ketika ini pasal ini dan sudah menjadi disahkan dan disetujui oleh presiden.
Bayangan Anda KPK ke depan dalam penegakan hukum akan seperti apa?
terutama untuk mempertahankan korupsi
Ketika ini sudah nanti akhirnya betul betul disepakati.
Tapi ditahan jawabannya.
kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, saya langsung ke Mbak Asvinawati.

Lembaga lain untuk membersihkan dan mensupervisi lembaga penegak hukum agar korupsi bisa hilang. Penyelenggara negara hanyalah mandat kedua di dalam undang-undang. Oke. Mbak Asfinawati, poin-poin krusial apa
Mungkin bisa kembali kita bahas dan kita ingatkan lagi.
Yang betul-betul ini sangat berbahaya dalam hal independensi dan juga untuk tugas dan juga fungsi KPK ke depan.
Jadi kalau undang-undang ini berlaku bukan cuma lumpuh ya.
Tapi sebetulnya fungsi-fungsi KPK diambil alih oleh suatu namanya Dewan Pengawas.
Yang dalam rancangannya disebut ini bukan struktural.
Jadi ada sebuah non struktural yang akan menjadi pengawas tapi sesungguhnya mengambil alih fungsi.
Dan lain-lain.
Gitu. Jadi kewenangan KPK yang kemudian menjadi.
Jadi sebetulnya KPK tidak lagi mampu menjalankan penyidikan dan penuntutan secara independen.
Tapi harus tergantung dari dewan pengawas.
Ini kan sama saja membuat badan baru sebetulnya dan mengatakan kepada publik ada pengawas.
Tapi pengawas sebetulnya mengambil alih fungsi KPK.
Mengapa menurut Anda tidak perlu ada badan pengawas terhadap KPK?
Pengawasan tentu saja perlu ada.
Gitu ya. Tapi.
Bukan hanya untuk KPK.
Kepada seluruh aparat penegak hukum.
Misalnya ya penyidikan yang dilakukan KPK, penyidikan yang dilakukan kejaksaan untuk kasus korupsi dan kepolisian.
Itu perlu diawasi oleh misalnya hakim, komisaris.
Itu tidak ada gitu.
Kenapa pengawasan itu hanya diberikan kepada KPK?
Kasus lebih banyak ada di kepolisian.
Dan juga kejaksaan.
Ini kita lihat di belakang ya, Mbak Asvinawati dan juga Mas Yudi.
Ini draft revisi Undang-Undang KPK.
ini pasal empat puluh tujuh tentang penggeledahan dan juga penyitaan
Sebagaimana dimaksud.
Wajib membuat berita acara penggeledahan.
Pada hari penggeledahan dan juga penyitaan paling sedikit memuat.
Ini yang sudah poin-poinnya.
Apa yang Anda ingin katakan kalau dari pasal 47 ini misalnya?
Kita bisa melihat pasal yang lain sebetulnya.
Pasal bahwa akan ada kadaluarsa setelah paling lama setahun.
Bukan satu tahun.
Paling lama setahun.
Berarti 10 hari masuk kategori paling lama 1 tahun.
Seminggu 3 hari juga masuk kategori paling lama 1 tahun.
Jadi sewaktu-waktu kasus itu bisa dianggap daluarsa.
Ini kan absurd.
Mas Yudi, ada tambahan soal kemudian Dewan Pengawas apa?
Ini mengapa ini menjadi berat?
Apakah tidak siap untuk diawasi?
Dewan Pengawas atau bagaimana?
Namanya Dewan Pengawas.
Tapi pada kenyataannya secara de facto ini dewan pengendali.
Gitu. Apa-apa Kenapa Anda bisa mengatakan demikian?
Apa-apa yang dilakukan oleh penyidik KPK.
Kemudian oleh penyidik KPK untuk melakukan tindakan-tindakan.
Itu harus seizin dengan dewan pengawas.
Kalau itu kemudian dikatakan bahwa ini kan mengatur KPK.
Ya itu karena selalu dikatakan oleh misalnya teman teman di DPR begitu.
Ya kalau begitu apa gunanya fungsi pimpinan KPK kalau seperti itu?
Jadi menurut saya dewan pengawas ini kan itu tugasnya itu benar-benar untuk mengendalikan.
Apa yang mau KPK sadap, kemudian apa yang mau KPK geledah.
Apa yang mau disita dan lain sebagainya.
Intinya adalah sebenarnya.
Dewan Pengawas ini itu benar-benar bertujuan untuk mengembiri KPK.
Kewenangan-kewenangan yang dimiliki oleh KPK.
Sehingga kalau memang ada dewan pengawas.
Maka yang terjadi adalah KPK ini ketika melakukan tindakan mau OTT dan sebagainya.
Melaporkan apa yang disadap bisa bocor.
Apalagi Dewan Pengawas sendiri harus kita pahami.
Itu kan dipilih ada dari presiden.
Apa, dari pemerintah.
Kemudian ada juga yang dari DPR gitu kan.
Kan bagaimana bisa menjaga integritas dewan pengawas juga.
Jadi saya pikir kalau masalah pengawasan.
KPK pun sudah ada di undang-undangnya.
Kita setiap tahun ya.
Kita itu kan harus melaporkan kinerja kita kepada presiden.
Kita melaporkan kinerja kita kepada DPR.
Kita pun diaudit BPK.
Kemudian masalah penyadapan pun juga kita diaudit oleh dari Kemenkominfo.
Jadi semua transparan.
Dan yang paling penting adalah ketika banyak orang menuduh KPK tidak transparan.
Ya, ketika di proses penyidikan.
Ketika nanti di proses persidangan.
Itu semua terbuka.
Hasil-hasil penyadapan yang dimiliki oleh KPK dibuka di pengadilan.
Hasil barang bukti yang diterima oleh KPK.
Yang didapatkan oleh KPK dibuka di pengadilan.
Jadi semua transparan.
Makanya kenapa di KPK itu kita sebelumnya BLBI ya.
Jadi saya pikir.
Semua ini kan.
Pelemahan-pelemahan ini kan.
Masalah revisi dan sebagainya itu hanya narasi saja gitu kan.
Begitu ini disahkan.
Maka ini adalah titik awal dari upaya-upaya untuk membubarkan KPK.
Oke, Mbak Asvinawati dan juga Mas Yudi.
Apakah melihat ini kemudian sebetulnya sudah diciptakan sedemikian rupa?
Agar kemudian ini.
Goalnya adalah seperti tadi Anda katakan.
Ini untuk melemahkan KPK dan lain sebagainya.
Mungkin Mbak Asvinawati dulu.
Ya, yang menarik sebetulnya begini.
Ini ada item-item yang sesuai sekali.
Dengan apa yang disampaikan oleh capim saat ini yang diloloskan oleh pansel.
Yaitu menghilangkan fungsi penyidikan.
Tidak ada OTT, operasi tangkap tangan.
Ada menghentikan penyadapan.
Kok ini sama persis ya?
Ini ada bohir ya?
Ini kan kita kan publik dianggap bodoh.
Tadi saya sudah dengar ya.
Bahwa dari sejak 2017.
Tapi kan tidak ada.
Publik tidak tahu.
Tidak ada proses sebelumnya.
Saya ingat ada satu RUU.
Penghapusan kekerasan seksual.
Itu sudah dari 4 tahun lalu mungkin didesakkan oleh masyarakat.
Selalu jawabannya tidak ada dalam prioritas legislasi. Tidak.
Yang ini tidak ada di prolegnas?
Ketika ini sudah menjadi.
Masukannya DPR pun.
Tetap aja ada suara di DPR yang mengatakan begitu.
Ini kok tiba-tiba saja yang nggak pernah dibahas bisa ada.
Ini kan kita semua publik dianggap bodoh.
Dan ini adalah betul-betul.
Ketelanjangan untuk melemahkan agenda pemberantasan.
Korupsi. Oke, kalau Mas Yudi sebagai dari internal KPK sendiri.
Melihat hal yang sama atau mungkin ada tambahan yang lain?
Ya, dari kita yang sudah bekerja dari 16 tahun KPK berdiri ya.
Sampai dengan yang kemarin baru bekerja di KPK.
Itu melihat kesamaan bahwa.
Apa yang dikerjakan oleh KPK.
Itu coba untuk dilawan oleh para koruptor sendiri gitu kan.
Yang mempunyai jaringan, kuasa, uang gitu kan.
Sehingga ya sekarang.
Bagaimana revisi terhadap undang-undang KPK ini tidak jadi gitu kan.
Dan sekarang bola ini ada di tangan presiden.
Makanya tadi kami menyerukan kepada Bapak Presiden Jokowi.
Bahwa harus dihentikan upaya upaya untuk melemahkan KPK seperti ini.
Sebab kalau tidak.
Maka kasihan masyarakat Indonesia yang merindukan negara Indonesia bebas dari korupsi.
Kita aja kemarin saja OTT saja sampai 2 hari ada 3 OTT gitu kan.
Bagaimana kalau misalnya KPK dilumpuhkan?
Gitu kan, koruptor pasti akan tertawa gitu kan.
Sehingga mereka.
karena tentu sebagai sebuah lembaga
KPK harus ikut dengan undang undang itu ya.
Kalaupun memang nanti.
Karena KPK adalah lembaga yang dibentuk oleh undang-undang.
Maka harus patuh dengan undang-undang.
Karena memang DPR dan Presiden adalah pembentuk undang-undang.
Tapi semangat pemberantasan korupsinya akan hilang.
Bahwa ternyata ketika 98 ke 2002.
Tahun untuk membuat lembaga seperti KPK.
Itu kemudian di era ini.
Itu kemudian dia.
Istilahnya mau dilumpuhkan.
Semua yang ada di draft revisi tersebut.
Itu sudah dibahas di tahun 2002.
Bahwa harus ada ini.
Dewan Pengawas, kemudian pegawai KPK seperti apa.
Penyidikan seperti apa, penyadapan.
Itu sudah dibahas.
Tapi kemudian dimunculkan lagi di sini.
Yang artinya bahwa kita maju, kita mundur ke belakang.
Sementara KPK adalah lembaga hasil reformasi.
Anak kandung reformasi.
Yang masih dipercaya sampai saat ini.
Jangan sampai akhirnya yang terjadi adalah.
Pembunuhan terhadap lembaga yang dibentuk pasca reformasi.
Justru revisi undang-undang ini yang dibuat oleh KPK.
Bukan untuk mengatur KPK agar bisa memperkuat.
Ini kan yang kemudian dikatakan oleh anggota Dewan Perwakilan Rakyat begitu.
Diatur sedemikian rupa.
Agar kinerjanya lebih jelas.
Dan justru untuk memperkuat KPK itu sendiri.
Kita bahas nanti di segmen berikutnya.
Termasuk juga ini setelah ini.
Apa kemudian yang bisa dilakukan oleh publik?
Mungkin oleh lembaga swadaya masyarakat.
Agar aspirasi semuanya ini didengar.
Karena ini sekarang kita tinggal menunggu.
Apa respon dari istana begitu.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Ya, Anda di layar demokrasi.
Kita masuk ke segmen terakhir dialog.
Saya ingin ke Mbak Asvinawati kalau gitu.
Ini sudah diketok palu oleh DPR.
Ya dengan diiringi dengan kritik publik.
artinya sekarang tinggal di presiden ya
Responnya bagaimana menurut Anda?
Iya, jadi tidak mungkin ada sebuah undang-undang.
Atau rancangan undang-undang dibahas tanpa mitra.
Dan mitranya itu.
Partnernya adalah pemerintah.
Dan pemerintah biasanya.
Presiden akan mengeluarkan supres, surat presiden.
Untuk menunjuk siapa dari kementerian yang ditugaskan.
Untuk datang ke DPR dan menjadi mitranya DPR.
Ya, presiden tidak boleh mengeluarkan supres itu.
Yang rindu akan pemberantasan korupsi.
Jadi kami meminta juga agar.
Masyarakat publik Indonesia ini bisa.
Mengingatkan juga presiden untuk tidak mengeluarkan supres itu.
Tidak mungkin ada pembahasan.
Anda melihat masih ada harapan untuk ke arah sana?
Peluang untuk itu?
Kalau kita sekarang menunggu.
apakah itu yang akan diperoleh oleh presiden
Ya, meskipun kami sudah dikecewakan.
Dengan pilihan presiden terhadap 10 capim KPK itu ya.
Tetapi sebelum itu dikeluarkan kan masih boleh berharap begitu ya.
Ya, karena harapannya tidak ada lagi gitu.
DPR sudah seperti itu.
Nah, sebetulnya ada satu lagi.
Ya itu kan fraksi-fraksi di DPR itu kan dari partai politik.
Dan sebetulnya kita dengar beberapa waktu lalu.
Beberapa akhir ini.
Banyak kritik kepada partai politik gitu.
Dan ini sebetulnya saatnya juga menunjukkan.
Partai politik bisa mengingatkan fraksi fraksinya.
Ya meskipun mungkin pernyataan saya ini akan terdengar naif begitu ya.
Tapi agar publik tahu juga bahwa anggota DPR itu punya partai politik.
Dan dalam banyak persoalan.
Partai politik bisa memerintahkan anggota anggota DPR.
Oke, Mbak Asvinawati terakhir.
Kita juga tahu bahwa ketika revisi Undang-Undang KPK ini disetujui oleh DPR begitu.
Ini disebut sebut menjadi bagian dari upaya sistematis melemahkan KPK.
Sistematis yang bagaimana, Mbak Asvin?
Jadi kita harus ingat ada cicak buaya satu.
Dan semuanya ingin melemahkan KPK.
Cara-caranya adalah cara-cara kekerasan, kriminalisasi.
Dan kami mengatakan ini ada cicak buaya versi jilid keempat.
Tidak lagi menggunakan cara-cara yang kasat mata.
Tapi ada dua, yaitu.
Bagaimana agar KPK tidak berjalan dengan baik.
Dari dalam dimasuki oleh capim-capim.
Oleh pimpinan-pimpinan yang tidak akan mendukung pemberantasan korupsi.
Jangan lupa pimpinan itu adalah penyidik dan penuntut ya.
Jadi tidak mungkin ada kasus disidik tanpa pimpinan mau tanda tangan suratnya.
Dan dari luar adalah pelemahan undang-undang melalui revisi Undang-Undang KPK.
Kenapa saya katakan ini adalah sebuah skenario bersama gitu ya.
Sepertinya ada indikasi skenario bersama.
Karena apa yang disasar kok sama.
Tadi saya bilang Capim mengatakan tidak perlu ada penyidikan.
Kemudian revisi undang-undangnya mengatakan penyidikan ini akan mandul.
Kalau dewan pengawas tidak mau memberikan persetujuan persetujuan.
Untuk tindakan-tindakan penyadapan dan lain-lain.
Tidak mungkin ada kasus serius crime ya yang lintas batas negara.
Sistematis seperti korupsi kalau tidak melalui penyadapan dan lain-lain.
Terakhir Mas Yudi.
Apa ini Anda lihat puncaknya ya untuk pelemahan KPK itu sendiri atau bagaimana?
Ya, ini mungkin adalah titik kumulasi ya dari KPK berdiri.
Dan sekarang mereka sudah menemukan format bagaimana cara untuk melemahkan KPK.
Yaitu melalui Undang-undangnya. undang-undangnya.
Karena itu benar-benar langsung menusuk jantung KPK.
Itu yang pertama.
Yang kedua, lagi-lagi sama seperti pelemahan-pelemahan dilakukan oleh sebelumnya.
Yang bisa membantu KPK adalah masyarakat.
Untuk menyuarakan kepada presiden untuk menghentikan segala macam upaya.
Untuk merevisi Undang-Undang KPK.
Karena revisi ini akan sangat berbahaya bagi keberlangsungan pemberantasan korupsi.
Dan itu yang terus disuarakan oleh Anda baik dari YLBHI dan juga dari teman-teman di WPKPK.
Kita tunggu seperti apa kemudian respon dari Presiden soal ini.
Karena ini begitu menuai sorotan dan juga kritik publik yang begitu banyak.
Sampai dengan hari ini kita akan nantikan bagaimana kemudian ketegasan dari Presiden Joko Widodo soal ini.
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak Mas Yudi sudah hadir malam hari ini.